Upah minimum Provinsi DKI Jakarta bertambah sekitar Rp300.000 atau naik 8,5%.
Dari sebelumnya 3,9 juta rupiah menjadi 4,2 juta rupiah per bulan.
Kenaikan ini disampaikan langsung oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Jumat sore di Balai Kota DKI Jakarta.
Anies menjelaskan kenaikan ini sudah sesuai dengan ketentuan perundangan per 1 November 2019 yang diumumkan serentak oleh Gubernur se-Indonesia. Ini saya sampaikan bahwa UMP DKI Jakarta untuk tahun 2020 mengalami perubahan.
Ia menyatakan kenaikan UMP juga disesuaikan dengan peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015 tentang pengupahan dan surat edaran Kementerian Ketenagakerjaan yang menyebut kenaikan UMP 8,5% berlaku pada Yang sebelumnya UMP tahun 2019 ada sekitar 3.940.000, di tahun 2020 menjadi
Selain itu, sejumlah fasilitas gratis.
Diberikan kepada buruh melalui kartu pekerja dengan kriteria berpenghasilan setara dengan UMP hingga 10% di atasnya.
Fasilitas tersebut antara lain akses transportasi umum JakLingko dan harga lebih murah belanja di Jak Grosir.
Karena itu hari ini saya sampaikan bahwa UMP DKI Jakarta untuk tahun 2000.
Mengalami perubahan yang sebelumnya UMP tahun 2019 adalah sebesar 3.940.000, di tahun 2020 menjadi
kenaikan ump di tahun dua ribu dua puluh adalah sebesar rp tiga sembilan ratus empat puluh di tahun dua ribu dua puluh menjadi rp empat dua ratus enam puluh tujuh tiga ratus empat puluh sembilan sembilan ratus enam
Kenaikannya adalah sebesar Rp335.776.
Atau kalau dihitung prosentase, kenaikannya adalah sebesar 8,51%.